Masifnya penyebaran virus corona di Jakarta.
Bagi Rido Mulyawan, tak hanya mengkhawatirkan dari sisi kesehatan.
Namun juga perekonomian keluarga.
Pria yang sehari-hari menggantungkan hidup sebagai pengemudi ojek daring ini.
Sejak pemerintah pusat dan daerah mengeluarkan kebijakan.
Work from home atau bekerja dari rumah.
Dalam sehari biasanya Rido bisa melayani 15 sampai 20 penumpang.
Namun sejak sekolah diliburkan dan karyawan yang bekerja dari rumah,
Ia hanya mendapatkan 5 sampai 10 pesanan ojek daring.
Ia meminta pemerintah lebih memperhatikan dampak kerugian.
Yang harus ditanggung pekerja informal sebelum membuat suatu kebijakan.
Bayang-bayang gulung tikar akibat sepinya konsumen dan naiknya harga bahan baku.
Harus dihadapi selama beberapa hari terakhir.
Pria asal Madura ini baru sebulan membuka usaha di daerah perkantoran Mampang Prapatan.
Biasa sebelum ada kayak gini 3 ekor, ayam 5 ekor. Sekarang bebek 1 ekor, ayamnya 2 ekor.
Ya paling nanti kalau terus kayak gini paling mau diangkat.
Mau diangkat, nggak mau diperpanjang lagi.
Ya paling pulang kampung lah sementara dulu.
Nanti habis ini selesai baru balik lagi.
Soalnya ngeri juga.
Pemerintah harus memberikan kompensasi atas kerugian selama wabah corona berlangsung.
Tak hanya memberikan bantuan langsung baik tunai maupun non-tunai.
Pemerintah juga diharapkan memberikan bantuan tidak langsung.
Di antaranya memberi subsidi pada bahan bakar minyak dan listrik untuk menekan biaya produksi.
Sifatnya saya pikir bantuan-bantuan langsung.
Baik itu tunai maupun non tunai.
yang dimaksudkan adalah untuk mengkompensasi ya daripada penurunan pendapatan.
Tapi paling tidak bisa menjadi penyangga ya, menjadi penyangga bagi pendapatan mereka.
Sehingga paling tidak mereka bisa survive.
Tidak sampai jatuh ke bawah garis kemiskinan.
Bantuan yang secara tidak langsung dalam tataran makro itu tentu saja.
Kemudahan-kemudahan dari sisi apa?
Misalnya dari sisi kemudahan dari sisi biaya produksi.
yang dipengaruhi oleh kebutuhan biaya energi.
Katakanlah misalnya dari sisi kebutuhan listrik, ya.
Kemudian juga BBM.
Faisal memprediksi, akibat wabah corona,
Pertumbuhan ekonomi Indonesia khususnya Jakarta.
Sebagai epicentrum penyebaran virus bisa anjlok.
Menjadi hanya 4 sampai
Dengan 4,5%. Percepatan.
Penanganan virus corona diharapkan dapat meredam kerugian yang ditimbulkan.
Termasuk yang harus ditanggung pekerja informal berpenghasilan rendah. Satrio Adiwicaksono,